Tidak hanya kelaikan kendaraan yang harus diperhatikan.
Sang pengemudi pun juga harus tahu dan tentunya mengerti tentang rambu lalu lintas.
Diduga menerobos lampu merah, bus Transjakarta menabrak sebuah minibus.
Di ruas Jalan Pangeran Diponegoro Menteng, Jakarta Pusat, Selasa dini hari.
Meski tidak ada korban jiwa, kedua kendaraan yang terlibat kecelakaan ini mengalami kerusakan yang cukup parah.
Peristiwa ini berawal saat sebuah minibus merah yang melaju dari arah Jalan Surabaya, Jakarta Pusat.
Tiba-tiba ditabrak bus Transjakarta dari arah samping di perempatan ruas Jalan Pangeran Diponegoro, Menteng, Jakarta Pusat.
Bus Transjakarta ini diduga menerobos karena lampu perempatan dari arah bus Transjakarta masih berwarna merah.
Akibat peristiwa ini, kedua kendaraan mengalami kerusakan yang cukup parah.
Tidak ada korban dalam kecelakaan tersebut dan kasusnya kini ditangani oleh unit Laka Lantas Polres Metro Jakarta Pusat.